Mau di mana aja itu telepon bisa sehari berkali-kali, dalam tiap menit itu telepon, telepon, telepon, WA gitu, kayak orang dikejar-kejar.